Ya, halo pemirsa, apa kabar? Kita berjumpa dalam Insight.
Yang kali ini kita akan fokus dengan seni bela diri pencak silat.
Nah, pencaksilat ini merupakan seni bela diri yang sangat unik milik Indonesia.
Merupakan warisan budaya kita dan sudah dikenal dari turun temurun.
Tapi dibandingkan dengan seni bela diri lainnya, mungkin pencak silat tidak terlalu populer.
Khususnya di kalangan masyarakat Indonesia.
Sayang padahal karena pencak silat ini merupakan seni bela diri yang sangat indah.
Dan juga syarat dengan tradisi budaya yang memang unik untuk Indonesia.
Tapi baru-baru ini pencaksilat mulai dikenal di kalangan internasional.
Berkat film-film yang menonjolkan.
Seni bela diri ini seperti misalnya Merantau dan juga seri The Raid, The Raid Redemption dan The Raid Brandal.
Nah, dengan diperkenalkannya seni bela diri ini di kalangan internasional.
Ternyata minat terhadap pencaksilat ini juga semakin meningkat, khususnya di dunia.
Nah, apa-apa saja usaha untuk memperkenalkan seni bela diri pencak silat ini di kalangan internasional?
Tapi lebih penting.
Lagi di Indonesia itu sendiri.
Insight kali ini akan mewawancarai para pelatih dan pesilat itu sendiri.
Mengenai usaha mereka memperkenalkan pencak silat.
Ya pemirsa, Insight kali ini akan mendalami lebih jauh mengenai seni bela diri yang sangat unik di Indonesia.
Nah, pencak silat ini sebagai seni bela diri sering dikompetisikan dalam SEA Games dan juga Olimpiade.
Dan akhir-akhir ini sudah mulai dikenal di mancanegara.
Terutama akibat film seperti The Raid.
Yang membuat seni bela diri ini cukup populer. Nah, bagaimana upaya untuk mengembangkan dan memperkenalkan seni bela diri?
Pencak silat di mancanegara.
Kita akan berjumpa dengan seorang Grand Master pencak silat yang sangat unik. Pertama, dia adalah seorang perempuan.
Dan kedua, dia berasal dari Inggris. Namanya Karen.
Taibsyah. Mari kita jumpai. Silat Indonesia.
Atau Sindo adalah salah satu aliran silat Indonesia.
Yang menggabungkan pencak silat.
Tradisional dengan teknik bela diri.
Modern. Selain itu, silat.
Indonesia juga merupakan.
Salah satu aliran bela diri.
Indonesia yang mengutamakan olah pernapasan. Silat Indonesia.
Didirikan oleh Jimmy Taibsyah.
Yang telah berlatih bela diri.
Sejak tahun 1972. Awalnya silat.
Indonesia bernama pencaksilat.
Tenaga Dasar Indonesia atau PST.
Indonesia. Jimmy.
Mendirikan PSTD Indonesia pada tahun 1987 dan.
Pada tahun 1991, ia membuka perwakilan PSTD di London.
Inggris. Selanjutnya pada tahun 1999, nama PSTD berubah.
Ubah menjadi silat Indonesia. Jimmy.
Kemudian mengembangkan silat Indonesia di Inggris.
Bersama istrinya Karen Taipsyah.
Karen sendiri telah mengabdikan.
Dirinya selama lebih dari 30.
Tahun untuk mempelajari ilmu bela diri.
Asli Indonesia ini. Di Inggris, Karen.
Dan Jimmy mengajarkan silat Indonesia.
Pada anggota NATO dan militer Inggris. Meski memiliki
Warga negara Inggris, Karen bertekad.
Untuk melestarikan.
Silat Indonesia. Graviardi.
Nantyo, CNN Indonesia. Kita akan ganggu Karen ya, tampaknya dia lagi sibuk melatih.
Dan kita say hello, tapi sebenarnya Karen ini dia bisa berbicara dalam bahasa
Indonesia, tapi katanya agak grogi. Jadi kita akan melakukan interview.
Dalam bahasa Inggris. Hey Karen. Hai, apa kabar? Oh, kabar baik. Ha ha. Oh. Lagi sibuk ngapain? What are you
Doing? Who are these guys? Oh, this is our security in a corporate company that we are.
Teaching martial arts. So they're basically satpam, Satpam. And teaching self.
Defense. Wow. So So this is what you do on a regular basis. Basic self-defense. This is what Sindo does. Yes. So Sindo is Silat Indonesia.
And you've been part of Sindo for how long now? I've been training for 33 years. Wow, 33 years, my goodness.
What do you teach them exactly? We teach them practical self-defense, modified from Silat, and we also, more importantly, teach them.
Practical self-defense, more importantly, a breathing system.
Breathing. Yes. Okay. So we teach them to do deep breathing so that they
Can develop.
Energy within their body to protect their body.
Self-defense. And I also noticed there's some girls and young people there. Are they your students? Yes, they are. They are. The ladies in front are.
Indonesian martial art, self-defense, and you yourself, you have been doing this for 33 years. I mean, why? I mean, how did an English girl like you end
Up in Indonesia doing pencak silat? I started as a young child doing

saya berlari saat makan tengah hari
dan anda telah melakukannya selama tiga puluh tiga tahun
jadi setiap hari anda berlatih empat puluh lima menit untuk bernafas
Met him when he was in England. Yes. I met him in England. So he was really your first teacher? He was my first teacher as a guru. Yes. But under him, he had other instructors who was at my university.
University. Oh, so it's a bit of a romantic journey as well for you. Indeed. Okay, and then what happened? What
Is it about pencak silat that really, after you start
Training and learning. What was it about it that really appealed to you?
Like the fact that we have tried to help people. Yeah. In Pencak Silat, it's an Indonesian culture. I like
The Indonesian culture. In England, not many people know about Indonesia. They know about Bali.
Because people like going to Bali for honeymoons, but they don't know about Indonesia. So I support the fact of trying to educate the British people that Indonesia is a
Martial art and Silat Indonesia is a branch of Pencak Silat which I learned, and I desire to educate the British to come to Indonesia.
And experience the culture and the
Knowledge that we have to offer. So you started off wanting to be a dancer and then you ended
Up with pencak silat. I mean, but how
Did that become? It became a full-time career for you, Karen? Or how did that fit into your life at that time? No, Not a Full-time career at the moment, because I have a family.
So I need to support my family, and I cannot support my family from teaching martial art alone in England. So I work. I work.
As a computer programmer. Oh, okay. Tell me, how long did
Take you, Karen, when you started taking up pencak silat, to be good, to be proficient?
Train every day. Every day? I train every day for myself. How many hours a day? I train 45 minutes every day of the breathing system. I do running at lunchtime. And you've been doing this for
And then you run. How far do you run? I run 5 miles, between 3, 5 miles. Yes, sometimes longer. Yeah. But how long, when you first started, because you said that you were a university student,
When you first learned it, how long did it take you to be good at pencak silat? Good at Pencak silat. Because I really want to see how you perform. Yeah, I think a couple of years. People, it depends on the body of the
Individual. If you train hard, then you can develop the result more quickly. For me, I started to get.
Basic results to start with. And then as you get higher, the results.
Is more intense, such that you can start to take punches from people, you can take baseball bat from people, from strangulation. A strangulation takes 2 years on average. Strangulation is just in case somebody starts. 2 years, maybe 3 years.
Putting the hands around your neck. Hands around the neck, or put a tow rope, pulling the rope. Can we see some of this? Can you demonstrate?
Because I'm very, very curious. Okay, let's see you demonstrate a few things.

Pencak silat asal Inggris sudah menekuni ilmu bela diri ini selama sekitar 33 tahun dan kita
Bagaimana dia melakukan aksinya. Kita.
Pencaksilat itu memiliki tenaga yang sangat kuat ya.
Karen akan memukul.
Ini dari besi nih.
Wow, luar biasa.

Of strength? 5 years. 5 years. Okay. Wow, it's a long time ya.
Again, ini bukan sesuatu yang boleh dilakukan.
Kelihatannya agak sedikit drastis, tapi menurut Karen hanya terasa seperti digenggam ya.
Dengan agak sedikit erat, tapi tidak sakit sama sekali.
Wow, amazing.
Oke, let's talk.
What has it done?
Your life and just the way you view.
Not just the
cara anda melihat
Martial art, but it's
Sort of a life philosophy.
Us encourage.
Self-confidence because when.
I have a hearing.
Problem. I have.
Had little confidence in.
So as a child, I couldn't speak.
A group of people.
When I started learning.
And the breathing.
System, it helped me to develop confidence to face.
People, groups of people.
It's raining. Large.
Nangwa.
Do you like teaching? I do. I like sharing the knowledge to
apa kemungkinan anda belajar
Because it
A lot of help.
Benefits, and I like to share that.
It's important that other people can use that.
As well. And it's very
Useful skill to have. Yeah. And
Now you're English, okay? Now, since you joined.
And since you become really into pencak silat, do you have
The awareness among
Your friends in England or people in Europe about pencak silat?
About this form of martial art? Are there more interest now? The interest, to be honest, traditional.
Martial arts is dying. Yeah.
Martial arts new.
Or rather, pencak silat needs.
To transform to become less traditional.
But still maintain the traditional.
But to add with live.
Style so that the modern.
Life, working people from the modern working life can be attracted to learn the martial arts.
And playing the sport as part of their lifestyle.
So is this something that you also teach to people?
Do you have classes in
We teach them to incorporate Sindo as part of their lifestyle.
It's not just about being a traditional.
Martial arts. It's about how they can use, how they
Can use the
What we teach for their everyday.
Did you join competitions, Karen?
Did you take part
We

But we're
Jimmy. Halo. Oh. Maaf ganggu sebentar ya.
Ya, boleh, boleh.
Ini sudah berapa lama melatih mereka ini?
Di tempat ini kita baru latihan lebih kurang hampir 2 bulan.
2 bulan ya. Bulan, ya.
Nah, tapi Sindo ini sendiri sudah berapa lama sekarang?
Sekarang Sindonya ini sudah berdiri 10 tahun lebih. 10.
Tahun lebih ya. 1999.
Jadi resminya Sindo itu di
Nah, sebelumnya apa? Karena setahu saya ini kan ada kisah romantis juga.
Karen salah satu studentnya Pak Jimmy waktu itu.
Ya, ya memang.
Itu pada waktu itu.
Katanya di Inggris kan?
Ya, ya, betul.
Jadi Karen itu adalah salah satu dia berlatih waktu dia di university, di Essex University.
Nah, waktu itu Pak Jimmy lagi ngapain?
Saya sedang melatih di London.
Jadi setiap hari Minggu, setiap hari Sabtu, kita suka ngumpul seluruh ranting cabang yang ada di daerah masuk ke London.
Jadi tiap hari Sabtu kita ngumpul sampai 500 orang.
Jadi memang dulu tinggalnya di Inggris?
Berapa lama, Jimmy?
saya tinggal dari tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh tujuh
Kalau gitu mungkin kita pernah ketemu dong.
Tinggalnya di Inggris.
Oh, jadi dari dulu memang sudah punya semacam workshop atau padepokan ya di.
Ya, di sana itu ya istilahnya kita menyewa tempat ya.
Dan rata-rata waktu itu pengikutnya dari
Student, jadi anak-anak sekolah.
Anak-anak sekolah di situ. yang ada
Campur sama orang Asia, like Iranian, Amerika.
Jadi student kita mengajar di satu college yang campur internasional.
Jadi di sanalah kita mulai kembangkan.
Tapi sebenarnya pencak silat ini ya, apa esensi dari seni bela diri ini?
Karena tadi Karen memang kita sudah melihat dia begitu begitu kuat ya meninju besi dan juga lehernya dicekek dan katanya tidak merasa sakit.
Tapi esensi dari pencaksilat ini apa sebenarnya, Pak Jimmy?
Ya, esensi dari pencak silat ini secara umum, sebelum kita masuk ke dalam yang lebih dalam, esensinya disiplin dulu.
Kalau dia tidak punya kedisiplinan, yang tidak bisa.
Nah, disiplin itu menyebabkan mereka ada membuat suatu apa namanya, self disiplinnya membentuk karakter daripada anggotanya.
Sehingga dia terikat dalam dirinya.
Bahwa saya harus latihan secara rutin.
Nah, di dalam Sindo ini kita mengajarkan terutama mengenai pernapasan.
Pernapasan inilah yang membuat mereka menjadi terasa lebih sehat.
Di samping sehat, mereka menimbulkan energi.
Bisa dicontohkan cara
Tarik nafas, jadi kita mulai dengan tarik nafas yang sangat sederhana.
Ya, tarik napas sepanjang mungkin, sebanyak mungkin dari hidung.
Sampai penuh kita punya paru-paru, ditahan selama 3 detik saja, setelah itu dibuang perlahan-lahan.
Jadi ini dasar dari.
Ini dasar. Jadi paru-paru kita ini harus dilatih dulu, diolahragakan dia.
Berapa lama sehari?
Sehari itu untuk 15 menit, untuk start pertama itu 15 menit. Olahraga paru-paru saja.
Jadi tarik napas sebanyak mungkin.
Dan dibuang, setelah 3 hari dibuang sebanyak mungkin.
Nah, apa yang terjadi ketika kita menarik nafas?
Waktu menarik napas itu oksigen itu mengalir bukan hanya ke paru-paru, ke dalam darah kita juga, ke otak kita juga.
Jadi kita merasakan bahwa oksigen itu betul-betul masuk ke dalam tubuh kita.
Ya, itu memang memerlukan konsentrasi. Tidak bisa kita latihan itu sambil menonton TV dan sebagainya.
Kita harus merasakan bahwa oksigen itu kalau dihirup.
kita harus merasakan bahwa oksigen itu kalau dihirup tidak bisa kita lakukan
kalau dihirup terasa masuk ke badan kita
Dengan tarik nafas ini dan kaitannya dengan gerakan-gerakan yang khas pencak silat itu apa?
Ya, itu gabungan. Jadi kalau kita sudah belajar menarik napas dengan benar, baru kita melatih kontraksi otot di badan.
Jadi dikuatkan otot kita, jadi digabung antara oksigen sama otot itu bergabung.
Ini di otot seluruh tubuh.
Seluruh tubuh. Jadi mulai dari perut sebagai dasar.
Setelah perut kita latih ke dada, dari dada kita ke ulu hati.
Dari ulu hati kita ke punggung, daerah ginjal.
Dari punggung kita masuk ke tangan, dari tangan masuk ke kaki.
Yang terakhir itu termasuk leher. Leher itu udah termasuk bagian kepala.
Itu sudah terakhir.
Nah, setelah itu dengan latihan yang sudah cukup lama, itu merupakan suatu instan.
Jadi ini kombinasi.
Jadi ada. Kalau orang mengatakan, oh kalau gitu mesti latihannya ke mana-mana harus tarik napas dulu baru bisa tahan pukul, enggak.
Tapi kalau sudah dilatih, itu menjadi instant.
Ini harus tiap hari?
Harus tiap hari.
Jadi kedisiplinan yang betul.
Tadi Karen juga ya mengatakan bahwa you until now you still training tiap hari.
45 menit pernafasan, lari dan lain sebagainya.
Jadi ini komitmen ya.
Nah, Jimmy sendiri sejak mulai kapan tertarik dan kenapa ini merupakan suatu jalan hidup lah?
Nah, saya tertarik dari semenjak dari tahun 72.
Saya waktu di Indonesia, masih di Indonesia.
Jadi ada gurunya juga. Ada.
Ya, jadi dari situ saya belajar mulai.
Tertarik karena saya merasakan bahwa latihan pernapasan ini adalah untuk kesehatan.
Itu nomor satu.
Jadi bukan dipikir kekuatan, kesehatannya dulu.
Dengan kesehatan kita menjadi lebih baik, kekuatan itu muncul.
Nah, di samping itu juga kita belajar menenangkan pikiran kita.
Yang disebut itu umum bahasa umum meditasi.
Meditasi itu adalah untuk mengontrol kita punya mind and body supaya relax.
Jadi kombinasi inilah yang membuat saya sampai sekarang tertarik menulis.
Dan Sindo ini kan sejak tahun 99 ya, banyak muridnya, banyak yang tertarik dalam seni bela diri ini.
Karena kan kalau kita bicara pencak silat itu kayaknya kesannya wah sangat tradisional dan inilah istilahnya tidak modern lah.
Ini tapi banyak yang tertarik pada becak.
Saya mengajar itu di.
Di Inggris. Dan
Kan murid saya itu adalah di samping umum anak-anak sekolah, dan saya lebih concentrate karena saya bekerja di Ministry of Defense.
Murid-murid saya itu ada paramiliter semua.
Yang dari NATO maupun dari different forces.
Jadi mereka tertarik dengan pernapasan.
Bukan mereka tertarik dengan pukul tendang.
Karena mereka orang yang boleh katakan waktunya tidak ada.
Tapi pernapasan itu ternyata bagi mereka di mana saja mereka bisa latihan.
Waktu on duty di mana saja.
Nah, itulah yang membuat mereka tertarik dari segi pernapasan.
Tapi minatnya secara keseluruhan terhadap pencaksilat ini, Pak Jimmy melihatnya bagaimana?
Semakin meningkat atau biasa-biasa saja atau kurang diperhatikan?
Ya, kalau pencak silat secara global di Indonesia memang sedikit agak menurun.
Ya mungkin mesti ada apa kerjasama dengan Ministry of Sport.
Ya. Jadi untuk membantu mengencourage mereka kembali bahwa ini adalah pencak silat Indonesia yang perlu dikembangkan.
Jadi jangan kita cuma mendengar dari luar, oh nama perguruan di luar, maaf namanya macam-macam.
Kita coba mengkonsentrate membawa nama Indonesia itu kembali.
Bibit-bibit yang bisa berlaga di ajang internasional seperti Asian Games atau SEA Games atau Olimpiade ini.
Terus menerus masih ada Pak Jimmy lihat.
Yang setahu saya, di dalam SEA Games maupun sebagainya itu pencak silat itu selalu hadir, ada.
Dan saya pernah mendengar memang banyak orang Indonesia menjadi juara.
Cuman kita memang dalam hal ini kena hidup di dunia yang sudah berubah, mungkin adaptasi dengan silat itu perlu dimodernisir supaya orang tidak bosan.
Seperti tadi Karen katakan.

Lifestyle. Otherwise, people don't think it's relevant.
How do you incorporate it in your everyday?

I train every day when I get home from work. I do the breathing.

Natural time in the office place. And you feel the
Benefit, right? Yes. When dealing with my family, always using the deep breathing. Yeah.
Jadi sebenarnya siapa pun bisa belajar pencak silat.
Karena kuncinya pernafasan ya.
Tapi kalau kita dengarkan tadi Karen, itu perlu 10 tahun ya sebelum dia bisa memukul besi tanpa rasa sakit.
Bisa ditarik.
Karena betul itu Mbak. tali,
Itu karena kalau orang terlalu cepat dia sampai ke pelajaran demikian.
Karena dia harus dibentuk juga dia punya karakter mental.
Jangan menjadi agresif.
Kita tidak dianjurkan menjadi agresif.
Jadi latihan pernapasan ini sebetulnya membentuk kita juga menjadi calm.
Jangan sedikit-sedikit agresif.
Kalau dia makin lama, kita makin tahu, oh ini orang sudah.

Jadi makin tinggi dia belajar, makin lama.

supaya dia lebih tenang
supaya dia lebih tenang
Jadi banyak sekali ya benefit dari pencak silat.
Bukan hanya sebagai seni bela diri saja.
semua orang bisa melakukan
Saya juga kalau belajar bisa ya sebenarnya.
Dan punya perut seperti Karen ya.
Ya, jangan.
Jangan khawatir, pasti bisa.

Terima kasih banyak Jimmy dan juga Karen ya.
ini sudah padahal tidak terlalu muda lagi tapi masih begitu fit ya sampai sekarang ini
Sudah tidak terlalu muda lagi, tapi masih begitu fit ya sampai sekarang ini.
Ya, dan setelah yang berikut ini kita akan bertemu dengan salah seorang yang juga telah
Berhasil membawa pencak silat ini di kancah dunia internasional.
Mari kita ikuti setelah informasi berikut ini.
Nama Yayan Ruhian mulai populer setelah ia bermain dalam sejumlah film bertaraf internasional.
Beberapa film yang diperankan antara lain Merantau pada tahun 2009, The Raid pada 2012, serta Yakuza Apocalypse dan Star Wars pada tahun 2015.
Dalam film ini Yayan banyak menampilkan gerakan pencaksilat dalam sejumlah adegan.
Tak hanya membuatnya populer, film ini juga melambungkan pencak silat sebagai budaya Indonesia.
Yayan mulai mengenal pencak silat saat menginjak usia remaja.
Keinginannya memiliki kemampuan bela diri membawanya mendalami silat dari satu perguruan.
Ke perguruan lainnya.
Sampai akhirnya ia menemukan perguruan pencaksilat yang dinilainya memiliki metode yang bagus.
Yaitu pencaksilat tenaga dasar Indonesia.
Di perguruan yang dulu bernama Kateda Internasional ini, Yayan mendalami pencak silat hingga menjadi pelatih.
Saat mempelajari pencaksilat, Yayan menemukan filosofi yang terkandung dalam setiap gerakan.
Mulai sikap pasang kuda-kuda hingga teknik menyerang.
Memiliki makna pencaksilat bukan merupakan sarana untuk menyakiti.
Melainkan termasuk ilmu.
Graviardi Kresnantyo, CNN Indonesia.
Ya, pemirsa, kali ini saya akan berjumpa dengan seseorang yang membuat seni bela diri pencak silat.
Menjadi sangat populer dan terkenal di seluruh dunia lewat film The Raid.
Di film ini ia memainkan seorang karakter antagonis bernama Mad Dog.
Dan yang sangat sulit dibunuh.
Ia juga merupakan koreografer dari film itu sendiri bersama rekan-rekan seperguruannya.
Mari kita ganggu ya, ini kelihatannya lagi training.
Boleh diajak ngobrol sebentar?
Boleh, boleh, boleh.
Terima kasih, kayaknya hari ini hari yang luar biasa.
Hari saat latihan kami kedatangan Mbak Desi, ini sebuah kehormatan buat kami.
Oke, Kang Yayan biasanya siapa-siapa aja yang dilatih?
Ini saya lihat ini ada yang anak kecil sampai yang lumayan dewasa ya.
Kebetulan untuk hari Minggu ini, kelas hari Minggu ini kita buka memang sengaja untuk kelas umum.
Jadi dari mulai anak-anak, dewasa, bahkan sampai orang tua kita gabung gitu kan.
Walaupun untuk kelas-kelas tertentu itu kita siapkan pada waktu yang tertentu pula.
Nah, Kang Yayan ini kan seorang pelatih juga ya.
Kebetulan udah berapa tahun?
saya ngajar dari tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh
Mengajar, tapi sampai sekarang masih tetap belajar dan terus belajar dan ternyata masih belum bisa-bisa.
Kang Yayan sudah begitu lama mengajar, tapi selalu mengatakan bahwa saya juga masih belajar.
Maksudnya itu apa? Jadi masih ada yang perlu dipelajari sampai sekarang.
Contohnya apa saja?
Dari pernapasan ini sendiri gitu, yang di perguruan saya aja, saya merasa bisa saat saya mulai berlatih dulu.
Mulai saya masuk ke perguruan PSTD ini, mungkin 1-2 kali latihan, saya merasa bisa.
Tapi setelah saya pelajari, pelajari, pelajari, kok saya jadi nggak bisa gitu kan.
Asli saya jadi merasa nggak bisa yang tadinya saya merasa waduh, saya bisa mukul, saya bisa tahan pukul.
Tapi begitu saya pelajari lagi terus tentang pernapasan, ternyata ketahanan kita terhadap pukulan, kemampuan kita untuk bisa melakukan pukulan itu hanyalah fisik gitu kan.
Karena di dalam pencak silat itu hal-hal seperti itu sifatnya physically.
Ternyata banyak hal yang harus kita pelajari yang sebetulnya tidak hanya fisik gitu kan.
Kembali ke pertanyaan saya berikutnya, karena saya ini kan Kang Yayan udah pakar lah pencak silat dan lain.
Tapi juga sekarang seorang aktor ya, dan sudah kalau tidak salah sudah 8 tahun mulai dari Merantau, kemudian The Raid Redemption, The Raid yang berikutnya Berandal, dan juga pernah baru-baru ini cameo di Star Wars.
Kita juga ikut bangga loh.
Nah, yang ini kan ada yang diajarkan dan dipraktekkan sebagai bela diri.
Tapi untuk film-film itu seperti di Merantau, The Raid, ini kan Yayan itu kan sebagai koreografer.
Nah, perbedaan antara yang diajarkan sekarang ini misalnya dan diterjemahkan ke layar lebar itu apa yang membedakan?
Sebetulnya sama, karena di dalam silat sendiri kan dari mulai gerak dasar, kemudian jurus gitu kan, itu merupakan gambaran atau dasar dari sebuah perkelahian misalkan.
Misalkan sebuah jurus itu hanya kelihatannya saja.
Kalau misalkan di Jawa Barat ada yang namanya pencak silat dengan atau kendang penca diiringi oleh irama kendang, orang melihatnya indah banget, bahkan tidak jauh berbeda dengan tarian jaipong gitu kan.
Tapi sebetulnya di dalam gerakan-gerakan itu ada maknanya gitu kan.
Bagaimana pukulan itu diawali dengan tangkisan gitu. Jarang gitu di dalam pencak silat itu ada gerakan yang langsung memukul, tapi selalu ada tangkisan dulu gitu sebagai awalan.
dan memang itu selalu ada
Itu salah satu kaidah dalam pencak silat bahwa jangan deh, jangan mukul gitu kan.
Bahkan ada sebagian orang yang mengatakan jangan pernah mukul duluan, tapi jangan kena pukul duluan gitu kan. Nah, itu.
Jadi tujuannya bukan jadi agresif ya.
Jadi di situ ada satu hal yang sempat membuat saya bertanya, ini nggak boleh mukul duluan, tapi nggak boleh kena pukul duluan.
Nah, jadi bagaimana ini gitu kan.
Oh, ternyata ya itulah gitu pencak silat.
Jadi kita tidak harus memulai masalah dengan kekerasan, dengan pukulan. Bahkan ada orang mau mukul aja, ntar dulu gitu.
Jadi sebenarnya ini intinya, kita tidak boleh memulai ya, kalau jangan mengajak berantem lah.
Tapi sekarang saya kembali ke filmnya.
Dalam pembuatan film itu, ini kan tidak menggunakan stuntman atau apa apa kan?
Nggak ada yang luka dalam pembuatan film itu? Karena saya lihat ini wah begitu realistis.
Enggak, alhamdulillah ya, karena kebetulan yang terlibat dalam proses pembuatan film yang sudah kami jalani itu kebetulan adalah kawan-kawan kita dari baik itu pencak silat ataupun bela diri-bela diri lain yang ada di Indonesia gitu kan.
Jadi saya dan Iko dan teman-teman semua saat proses pembuatan film itu dari mulai latihan koreografi sampai.
Ke proses syutingnya itu kami lakukan dengan senang hati. Dan orang-orangnya adalah orang-orang yang sudah terbiasa berlaga di atas matras gitu.
Jadi kalau misalkan ada pukulan yang salah itu nggak menyalahkan orang yang mukulnya, tapi aduh gua salah gitu. Nggak jadi berantem.
Nggak jadi berantem beneran.
Iya, nggak ada.
Begitu kita kena pukul itu, aduh sorry gue salah ngeles.
Bukan dia yang aduh sorry kepukul, enggak. Jadi oh gue yang salah ngeles nih gitu kan.
Jadi tidak ada seorang pun yang.
Yang luka misalnya kan kalau ada tendangan ini jungkir balik segala macam itu.
Karena memang prosesnya sendiri kita antisipasi itu jauh hari sebelumnya. Kita latihan kurang lebih 6 bulan untuk persiapan.
Bulan. Jadi dari mulai basic jatuhannya, basic pukulannya, karena yang tergabung seperti saya bilang tadi itu orang-orang yang sudah bisa bela diri.
Jadi untuk ngebanting itu kita nggak usah ragu, banting aja, mereka udah bisa jatuhan kok.
Yang ngebantingnya juga udah.
Udah pinter ngebanting gitu.
Jadi semuanya rata-rata memang jago bela diri itu.
Kalau dari segi kesulitan ya seni bela dirinya itu sudah tahap berapa sih?
Karena banyak sekali gaya-gayanya dan juga bentuk-bentuk dari gerakannya. Kemudian ada yang pakai tongkat, ada pakai pisau dan lain sebagainya.
Jadi kita memang untuk pembuatan koreo itu sendiri dari awal Gareth waktu itu.
Jadi dia bilang, saya ingin scene ini fightingnya seperti ini. Nanti talentnya adalah si A.
Oh, kita tahu dia backgroundnya dari bela diri ini.
Oke, kita buat seperti ini.
Seperti halnya di Brandal. Di Brandal untuk scene fighting, ending fighting itu kan Iko lawan Kang Cecep.
Saya dan Iko berani membuat sebuah koreo dengan teknik-teknik yang.
Kami sendiri ngeri kalau bukan itu Iko dan Kang Cecep gitu kan, apalagi dengan menggunakan senjata berupa karambit.
Karena karambit itu kalau dalam realnya itu dua mata, depan, dalam dan luarnya itu sama-sama tajam.
Kemudian dari bentuknya yang melengkung itu susah. Jadi ada bentuk-bentuk ambilan misalkan yang rapat.
Yang rapat dan tangan rapat, kemudian badan rapat, itu ngebanting berguling berdua.
Kalau salah dan mungkin tidak orang seperti mereka kemampuannya itu bisa lepas. Iya.
Tapi ngomong-ngomong bagaimana transisi menjadi dari seorang pelatih silat sampai menjadi seorang aktor yang memang memerankan martial arts itu atau seni bela diri?
Kalau saya sih yang.
Yang paling saya rasakan gitu kan dari kehidupan saya sendiri.
Waktu saya untuk perguruan saya, waktu saya untuk latihan jadi berkurang. Itu yang paling utama gitu kan.
Karena tapi saya apa ya, melihat itu sebagai sebuah perubahan dan oh inilah mungkin bagian dari alur perjalanan hidup saya gitu kan.
Saya coba nikmati apa pun yang saya jalani dan mudah-mudahan saya juga bisa mensyukuri gitu apa yang saya dapati gitu kan.
Nah, kira-kira apa yang didapati? Karena dengan apalagi dengan film The Raid ini sekarang tuh menjadi cult film ya sejak dimulai di Kanada, di Toronto, dan saya lihat juga Kang Yayan sering diinterview, ditanya, dan membuat yang namanya pencak silat, bahkan mungkin ada yang silat atau apa ini dari Indonesia.
Apa yang dipelajari, apa yang ditemukan, apalagi dengan dari interaksi dari audience dan penggemar yang sekarang menjadi penggemar pencak silat.
Inginkan, tapi ini memang rasanya saya belum berhasil, saya dan kawan-kawan gitu kan.
Saya ingin menjadikan pencak silat sebuah bela diri dan sebuah seni budaya bangsa yang dicintai oleh anak bangsa sendiri.
Itu yang masih saya inginkan.
Sampai sekarang masih belum kelihatan.
Walaupun itu sudah mulai kelihatan gitu. Tapi saya lebih merasakan dampak dari kemunculan pencak silat di layar lebar ini.
Di media yang memang tidak biasa sebelumnya ini, lebih saya rasakan efeknya itu dari bangsa luar.
Bangsa luar semakin banyak datang ke Indonesia, kemudian kawan-kawan pelatih pencak silat juga makin banyak diminta oleh bangsa luar untuk datang dan melatih di sana.
Kalau di kita masih tetap gitu ada apa ya, nasib pencak silat itu hampir seperti wayang atau batik.
Mungkin nggak modern, dianggap mungkin tradisional.
Ada yang seperti itu.
Tapi ya saya berharap ke depannya gitu kan, pencak silat itu betul-betul bisa jadi sebuah bela diri, sebuah budaya dan sebuah seni gitu kan untuk bangsa kita dan dicintai oleh bangsa kita sendiri. Jangan.
Jangan sampai, saya ini sangat khawatir 5 atau 10 tahun ke depan kalau ada orang Indonesia ingin belajar.
Pencak silat harus mendatangkan pelatih pencak silat dari luar.
Karena pernah kejadian kalau di Indonesia kan sekarang boleh dikatakan jarang ada seminar-seminar pencak silat.
Kalaupun pernah ada, responnya itu sangat-sangat minim.
Tapi pernah ada kawan kami dari Amerika mau ngadain seminar pencak silat.
Rame ternyata begitu orang Amerika yang ngadain, padahal dia sendiri anggota atau katakanlah murid dari.
Salah seorang kawan saya gitu dari sebuah bela diri di aliran pencak silat di.
Iya, sayang ya. Tapi tidak ada penambahan dari anak-anak muda Indonesia yang justru sekarang ikut pencak silat gara-gara film The Raid, gara-gara merantau, gara-gara melihat Kang Yayan sudah di layar lebar di film Star Wars Hollywood, itu nggak ada yang terinspirasi.
Penambahan sih ada, tapi masih kurang ya.
Masih belum signifikan lah gitu kan.
Jadi saya masih lebih merasakan perubahannya atau animo masyarakat ke pencak silat itu lebih merasakan dari masyarakat luar gitu.
Belum gitu. Tapi.
Tapi nggak apa-apa lah, ini juga membuat pencak silat ini menjadi aset bangsa kita. Paling tidak kita bisa berbangga lah.
Bagi dengan yang lain.
Tapi ya itu, jangan-jangan justru mereka setelah berguru kepada Kang Yayan justru jauh lebih mahir dan akhirnya mereka jauh lebih antusias.
Tidak tertutup kemungkinan itu.
Mereka kan sangat sangat sangat inovatif juga gitu kan.
Mereka sangat kreatif gitu kan.
Mereka sangat sangat sangat korektif juga saat mereka berlatih itu kan.
Oh, ini kenapa, kenapa, kenapa.
Dan yang jelas rata-rata orang-orang yang datang dari luar yang ingin mempelajari pencak silat itu mereka bukan yang ingin belajar pencak silat karena ingin tahu bela diri.
Tapi mereka ingin mempelajari pencak silat karena mereka udah memiliki atau dia itu seorang yang hobi bela diri.
Dia udah punya tingkatan dan sekian di bela diri A, dan sekian di bela diri B, dan sekian di bela diri.
Jadi dia datang ke pencak silat, begitu kita tanya, kenapa sih gitu pengen belajar pencak silat?
Kalau kita berantem nih, saya kalah, saya bilang.
Kami kalah. Kenapa Anda mau belajar pencak silat?
Mereka selalu bilang bahwa karena pencak silat bela diri yang hebat, bela diri yang lengkap.
Dan mereka selalu mengatakan di pencak silat mereka mendapatkan sesuatu yang tidak pernah mereka dapatkan.
Di bela diri sebelumnya.
Dan biasanya kan juga kalau kita lihat di layar itu kungfu ya kan, karate, mungkin judo dan lain sebagainya.
Pencaksilat ini salah satu seni bela diri yang ternyata sekarang mulai dilirik ya.
Wah, ini sesuatu yang ada Bruce Lee yang baru lah itu istilahnya.
Nah, itu juga. Dan saya berharap kalau misalkan Hong Kong punya misalkan Jackie Chan, Jackie Chan.
Bruce Lee, dengan kungfunya. Bruce Lee,
Punya Jet Li gitu kan.
Kemudian Aikido dengan Steven Seagal-nya gitu kan.
Kemudian Tony Jaa dengan Thai boxingnya.
Mudah-mudahan gitu Indonesia dengan pencaksilatnya nanti ada seseorang yang begitu lihat misalkan Iko Uwais.
Cecep Arif Rahman Hakim gitu atau siapa pun.
Tapi kelihatannya udah mulai ke arah sana deh karena.
Karena The Raid juga ada remake-nya kan di Amerika Serikat.
Dan Kang Yayan juga diminta kan?

Saat itu memang kita sempat persiapan untuk remake di Amerika, tapi.
Sampai saat ini memang masih belum ada kepastiannya kapan itu akan dijadikan.
Gitu kan akan direalisasikan.
Tapi yang jelas alhamdulillah dari mulai merantau, kemudian The Raid sampai.
Sampai film-film Yakuza itu kan.
Jadi kan berarti ada ketertarikan dunia internasional.
Apalagi film yang sangat ya memang identik ya dengan bela diri.
Seberapa persen betul-betul acting atau seberapa persen sebenarnya melakukan apa yang selama ini sudah Kang Yayan lakukan?
Ini karena kebetulan kan basicnya dari pencak silat.
Dan di beberapa film yang di mana kami terlibat, kebetulan banyaknya kan kami fighting gitu.
jadi enggak gak
Nggak banyak ini conversationnya gitu.
Makanya saya sama Iko di beberapa kali take itu kita lebih membutuhkan pemanasan yang lebih kalau mau dialog gitu. Jadi kalau
Kalau kita mau drama, wah ini pemanasannya kita harus lebih pagi pemanasannya.
Pemanasan lidahnya, apalagi kalau harus bahasa Inggris. Satu.
Karena keringatnya lebih.
Tapi waktu menjadi ini Tasu yang di Star Wars itu kan harus ngomong.
Stres nggak waktu harus? Yang bikin stres itu mikirin ini mana yang harus saya katakan gitu.
Ya, mana yang harus saya ucapkan, karena dari beberapa kalimat yang sangat singkat itu kan.
Saya sebetulnya dapat dua lembar itu kan, dua lembar dari yang harus saya baca dalam satu malam.
Dan sampai waktunya saat udah sampai di set, saya belum tahu mana yang harus saya katakan. Dia tidak.
Tidak kasih tahu. Begitu mau take baru yang ini. Iya, alhamdulillah nih ingat gitu kan. Berapa take tapi?
Sebelum mendapatkan hasil yang mereka puas. Di sana itu seingat saya yang paling banyak itu maksimal.
Empat take. Ada yang hanya dua take, satu one take bahkan. Kang Yayan, jadi ke depannya masih akan terus membuat film. Apa
Rencana-rencana yang Amin, amin. Untuk film selama memang ada yang membutuhkan saya gitu kan bekerja.
Saya terima kasih dan saya siap. Tapi pencak silat juga inilah sebagian dari hidup saya di sini.
Dari sekitar 20 hampir 30 tahun yang lalu saya hidup dari matras ke matras gitu kan. Jadi ya sudah.
Inilah gitu Oke, kira-kira kalau ada pesan khusus bagi anak-anak muda yang supaya memotivasi mereka.
Juga untuk belajar pencak silat, apa yang kita bisa dapatkan dengan pencak silat dan kenapa penting?
Buat saya sih, apa yang kita miliki, marilah kita banggakan sebelum diambil oleh orang lain.
Jangan sesuatu itu bagus menurut kacamata orang. Jangan kita katakan milik kita itu bagus setelah
Dikatakan bagus oleh orang lain. Lihatlah apa yang kita miliki, banggakan apa yang kita miliki, cintai.
Yang kita miliki. Iya, Kang Yayan, terima kasih banyak. Sukses. Terima kasih. Ya. Terima kasih kehadirannya. Mad Dog.
Dan balik lagi mengajar ya. Iya. Iya. Silakan. Terima kasih banyak. Terima kasih. Ya, pemirsa, pencak silat ini.
Memang unik milik Indonesia, seni bela diri yang mencerminkan tradisi dan budaya Indonesia. Tapi
Sekarang juga sudah mulai dikenal oleh kalangan internasional, apalagi lewat film-film yang
Mencerminkan dan menampilkan seni bela diri ini. Tapi seperti dikatakan oleh
Yayan Ruhian tadi, jangan sampai justru orang lain yang lebih mengapresiasi pencak silat ketimbang kita.
Sendiri bangsa Indonesia. Oleh sebab itu harus lebih banyak lagi masyarakat, khususnya anak-anak muda.
Yang belajar pencak silat karena seni bela diri ini sangat indah, sangat berguna dan juga sangat.
Menyehatkan. Ya, demikian Insight kali ini. Jangan lupa saksikan Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Terima kasih, sampai jumpa dan.